Pokoknya kita mendukung siapa pun dan Pak Jokowi kan presiden paling asik.
Rakyat aja ditemuin, apalagi cuma elit ya kan.
Pokoknya kita mendukung siapa pun dan Pak Jokowi kan presiden paling asik.
Rakyat aja ditemuin, apalagi cuma elit, ya kan.
Kamu mau ketemu saya, terus saya bilang kamu lewat situ dulu muter, mau nggak?
Pak, yang kemungkinannya lebih dapat terrealisasikan pertemuan Prabowo sama Bu Mega.
Itu udah dikonfirmasi sama Pak Dasco setelah putusan.
Ini loh, kita tunggu aja.
Tapi yang pasti prinsip kita adalah bahwa kita mendukung persatuan nasional.
Kedua, kita kalau elit politiknya rukun senang juga kan.
Bang Dasco juga bilang tidak.
Kita nggak akan menghalangi siapa aja, Bu.
Bang Dasko juga bilang tidak ada rekonsiliasi karena tidak ada pernah perselisihan.
Di Indonesia ini kan pilpres sudah selesai.
Tunggu kita berapa hari lagi MK putusin.
Walaupun kita aku yakin MK nggak ada putusan yang kontroversial lah.
Ya, kita udah tahu semua perbedaannya terlalu jauh.
Dengan keputusan yang pengen di ini juga Pak, beberapa pihak juga udah mulai mengajukan amicus curiae itu Pak untuk Lah.
Nah, Amicus Curiae kan salah satu.
Syaratnya adalah bukan bagian dari atau terlibat dalam persengketaan kan.
Pak, itu ada yang dari akademisi, ada yang dari mahasiswa. Ya nggak apa.
Kalau yang bersengketa ikut kami kurai menurut saya nggak tepat.
Pak, tapi kira-kira dalam pertemuan antara Pak Prabowo dan Bu Mega ini akan dibahas nggak sih?
Pengen orang semua rukun gitu ya.
Kalau yang mau berantem, yang nggak mau bersatu silakan.
Kalau kita maunya Indonesia ini solid gitu.
Maksudnya nanti Pak Prabowo mungkin akan menjembatani nggak sih pertemuan Pak Jokowi?
Kalau dalam politik itu tidak ada yang tidak mungkin.
Pak Politikus di Koalisi Indonesia Maju menyebutkan bahwa pembahasan soal kabinet telah mulai dilakukan. Itu sudah dilakukan.
Tapi kalau Mas Buni lanjut.
Nah,
Pak Rocky sendiri minta berapa?

Ini kan kalau nggak salah kan kemarin-kemarin mulai rame gerakan aksi.
Demonstrasi di MK dan kalau nggak salah kubu 02 juga mau mungkin ada pergerakan juga sebagai merespon terkait. Gini.
Loh, saya berkomunikasi dengan semua teman-teman di sana.
Mereka nggak lama-lama nggak sabar juga, masa 96,2 juta pemilih 02 dituduh memilih 02 karena terima bansos.
Itu di kota-kota besar loh.
Ini kan pelecehan dan penghinaan terhadap akal sehat kita.
Jadi saya udah bilang ke teman-teman, ya udah.
Kita nggak, bukan ini caranya, tapi lama-lama kan kita juga nggak tahan, mereka juga nggak tahan kan.
Tapi nggak takut itu akan membuat panas situasi, mengingat kan besok tanggal 22.
Ya, bukan memanaskan situasi.
Mereka ini kan merespon terhadap langkah-langkah yang dilakukan oleh yang lain.
Ada himbauan untuk tanggal 22, Bang?
Kita hormati keputusan, apa pun keputusan dari Mahkamah Konstitusi.
Karena MK pasti akan memutuskan sesuai dengan bukti-bukti dan rasa keadilan masyarakat.
Jangan mendefinisikan rasa keadilan kalau kalah sudah.

Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.